Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menetapkan siaga 1 untuk kawasan Bandung Raya karena meningkatnya kasus COVID-19.
Sejumlah pengetatan dilakukan dalam 7 hari ke depan.
Lewat akun Instagram, Ridwan Kamil menyampaikan mayoritas kawasan wisata di Kabupaten Bandung dan Kabupaten Bandung Barat akan ditutup.